Salah satu apotek di Jalan Muhammad Yamin, Medan, Sumatera Utara.
Sudah menyimpan kembali obat-obat yang mengandung senyawa.
Yang diduga menjadi penyebab gagal ginjal akut pada anak.
Apotek juga sudah memberi label aman pada 198 obat sirup.
Yang dinyatakan aman oleh Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Obat sirup lainnya masih diisolasi dan tidak dijual ke konsumen.
Untuk bagian di sini adalah bentuk pajangan sirup-sirup yang memang kita jual, tetapi ini tidak terdapat dalam list Balai POM yang sudah.

Untuk dikonsumsi.
Bagian yang ini kita karantina untuk sementara.
Menunggu rilis ataupun update dari Balai POM selanjutnya.
Yang ini, Kak?
Kalau untuk bagian ini adalah obat-obat yang memang sudah aman.
Untuk kita perjualbelikan kepada masyarakat.
Ditambah dengan adanya kita buat logo.
Di sini produknya aman.
Soal obat sirup ini membuat bingung konsumen.
Meski Badan POM sudah menyatakan ada 198 obat sirop aman,
Konsumen obat masih ragu membeli obat sirup.
Namun mereka tetap membeli obat sirup untuk mengobati anaknya yang sakit.
Ya, sebenarnya masih ragu-ragu sih.
Cuman kalau nggak ada pilihan lain ya coba kita kasih aja.
Karena sebelumnya juga masih nggak ada masalah gitu.
Hingga Selasa, pabrik obat PT Universal Pharmaceutical Industries.
Tidak lagi berproduksi.
Badan POM dan Bareskrim Polri menyatakan perusahaan ini.
Telah melakukan pelanggaran tindak pidana.
Karena diduga melanggar pasal 196 Undang-Undang Nomor 36 Tahun 2009 tentang Kesehatan.
Industri farmasi ini akan terancam pidana penjara selama 10 tahun.
Dan denda paling banyak 1 miliar rupiah.
Saat ini saya berada di depan pabrik obat PT Universal Pharmaceutical Industry.
Aktivitas di pabrik ini saat ini.
Sudah berhenti pasca Balai POM mengumumkan bahwa
Tiga produk mereka melebihi ambang batas bahan aktif produknya.
Sementara itu, PT Universal Pharmaceutical Industries melalui kuasa hukumnya menyatakan.
Semua obat yang mereka produksi sudah ditarik dari peredaran.
Bahkan 8.388 kardus berisi 603.939 botol obat siap edar yang mereka produksi.
Telah disita Balai Besar POM di Medan.
Termasuk barang yang disita 18 drum berisi 3.870 kg bahan obat propilin glikol.
Kita pastikan kita bersama dengan BPOM, perusahaan kita bersama dengan BPOM.
Secepat mungkin melakukan sikap, menarik seluruh produk.
Kita juga sudah laporkan produk apa aja sudah kita tarik dan kita patuh akan hukum.
Hingga Selasa ini Badan POM telah melakukan pemeriksaan terhadap tiga pejabat PT Universal Pharmaceutical Industries.
Mereka adalah Direktur Utama Bujono,
Manajer Pemasaran Sugini.
Dan manajer produksi Suherman.
Badan POM juga masih melakukan pemeriksaan pada sejumlah karyawan pabrik obat Unibebi ini hingga Selasa sore.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.